Keputusan pemerintah pusat menaikkan tarif penerbitan nomor kendaraan melalui PP nomor 60 tahun 2016.
Langsung mendapat respons dari para pengguna kendaraan bermotor. Kita lihat bersama.
Pada awal tahun 2017 ini, pemilik kendaraan bermotor, baik roda 2 dan 4,
Harus bersiap dengan kenaikan tarif pajak dokumen pelengkap kendaraan.
Warga Surabaya menilai keputusan ini sangat memberatkan.
Pasalnya, mengurus BPKB harus menunggu 1 sampai 2 bulan sampai terbit.
Namun, harganya malah dinaikkan.
Selain itu, sosialisasi tentang kenaikan tarif ini sangat mendadak dan terkesan dipaksakan.
Sementara di Tasikmalaya, meski sosialisasi gencar dilakukan Polres Tasikmalaya,
Sebagian warga masih ada yang belum mengetahui kenaikan tarif ini.
Warga pun masih mengeluhkan proses pengurusan surat kendaraan yang harus antre cukup lama.
Belum tahu. Kalau misalnya naik, keberatan nggak, Pak?
Keberatan keberatan kalau orang kecil maka sama saya gitu.
Rencananya, aturan baru tarif pengurusan surat kendaraan ini akan mulai berlaku pada 6 Januari 2017 mendatang.
Dirga Maulansyah, CNN Indonesia.